Komisi Pemilihan Umum meminta MK menolak gugatan pasangan Anies Muhaimin.
Kuasa hukum KPU menyebut gugatan Anies Muhaimin tidak memenuhi syarat perselisihan hasil pemilu.
KPU meminta MK menolak gugatan Anies Mohaimin.
Yang dinilai tidak jelas karena tidak mengarah pada perselisihan perolehan suara.
KPU pun meminta MK menolak gugatan kubu Ganjar Mahfud.
Karena tidak memuat perbandingan jumlah suara yang ditetapkan KPU dan versi pemohon.
Jikapun dalil pemohon terkait hasil pemilu yang dimasukkan dalam permohonan.
Pada halaman 16 permohonan hanya memasukkan rekapitulasi suara pemilihan presiden.
Dan wakil presiden yang ditetapkan oleh termohon.
Tanpa menyandingkan dengan hasil perolehan suara menurut pemohon.
Bahwa berdasarkan hal hal tersebut di atas.
Materi muatan permohonan pemohon bukanlah materi muatan perselisihan hasil pemilihan umum.
Yang dapat diperiksa dan diputus oleh Mahkamah Konstitusi.
Bahwa dengan demikian permohonan pemohon haruslah ditolak atau sekurang kurangnya tidak dapat diterima.
Di sisi lain, Ketua Mahkamah Konstitusi Suhartoyo menegur kuasa hukum KPU Hifzil Alim.
Saat memberikan pujian kepada Ketua KPU Hasyim Asy'ari.
Ari, di tengah sidang sengketa Pilpres yang tadi.
Suhartoyo meminta Hifzil tidak memberikan pernyataan di luar materi tertulis yang dibacakan dalam sidang.
Meskipun disebut bolak-balik Ketua KPU Hasyim Asyari.
Pemilu tetap terlaksana dan akuntabilitas integritas penyelenggaraan pemilu tetap terjaga.
Hebat sekali berarti Hasim ini.
Tertulis, Pak, jangan ditambah tambah begitu.
Jadi yang ada yang tertulis saja.
Di pihak lainnya, tim hukum TKN Prabowo Gibran. Dr. Herman Kadir.
Otto Hasibuan mempertanyakan soal gugatan pemohon. Dan
Yang membawa dugaan pelanggaran administrasi pemilu. Sugito Atmo SHMA.
Dan pelanggaran etik ke Mahkamah Konstitusi. Zainuddin Paru SHM.
MK hanya menangani sengketa perselisihan hasil pemilu. Dan Zaid Musafi SHMH.
Bila mana pemohon membawa seluruh persoalan.
Baik yang berupa administrasi pemilu.
Pelanggaran kode etik penyelenggara pemilu.
Seluruhnya kepada Mahkamah Konstitusi.
Yang kita tahu terbatas kewenangannya.
Untuk mengadili perselisihan yang terkait dengan jumlah suara.
Jangka waktu ditentukan oleh undang-undang.
Untuk memutus suatu perkara presiden pemilu.
Adalah hanya 11, 14, 16 hari.
Permohonan akuo justru merupakan kemunduran.
Dan suatu bentuk ketidakbijakan oleh pemohon.
Yang berpotensi melanggar norma konstitusi.
Langsung dari gedung MK di Jakarta Pusat.
Selain mempertanyakan soal gugatan dari pelapor ini,
Sebetulnya dari pihak Prabowo Gibran.
Mengharapkan apa dari MK atas gugatan yang dilayangkan?
Ya, selamat petang, Tifal dan juga saudara.
Tentu saja sampai dengan hari ini.
Harapan dari kubu 02 adalah Mahkamah Konstitusi.
Dapat menolak sepenuhnya apa yang digugat.
Karena menurut kacamata atau sudut pandang
Dari tim hukum Prabowo Gibran ini.
Baik itu kubu Anies Muhaimin.
Ini cacat formil atau salah kamar.
Meskipun kemarin juga sudah sempat disampaikan.
Begitu ya, baik dari kubu 01 ataupun juga kubu 03.
Dari mulai daftar catatan Bawaslu terkait dengan kecurangan.
Ataupun juga ada kesalahan-kesalahan yang terjadi di lapangan.
Saat proses pencoblosan dilakukan.
Kemudian juga ada angka yang berubah.
Tetapi hari ini semua itu dibantah oleh kubu.
Yakni Prabowo Gibran yang diwakili oleh kuasa hukum.
Yang diketuai oleh Yusril Iza Mahendra.
Bahwa memang apa yang kemudian disampaikan ini salah kamar.
Oleh salah satu tim kuasa hukum dari Prabowo Gibran.
Bahwa apa yang disampaikan oleh kubu 01 dan 03.
Lewat gugatan ke MK selain salah kamar.
Karena menurutnya pernyataan terkait Gibran dan juga Prabowo ini.
Menang pemilu, dipilih oleh masyarakat.
Karena alasan diberikan bansos ini menyakitkan.
Atau juga menciderai apa yang sudah dilakukan.
Terutama bagi para pemilih Prabowo Gibran.
Dan yang juga disampaikan oleh Otto Hasibuan.
Adalah ada hal-hal yang kemudian seharusnya.
Tetapi dilakukan di Bawaslu khususnya.
Jika memang ditemukan ada pelanggaran-pelanggaran dalam proses kampanye.
Ataupun juga pelanggaran-pelanggaran pada saat proses pemilihan suara.
Dipersoalkan soal undang-undang nomor.
Terkait batas usia capres dan juga cawapres.
Ini tidak seharusnya dipermasalahkan oleh kubu 01 dan juga kubu 03.
Karena pada saat pendaftaran.
Ini tidak dipermasalahkan sebelumnya.
Tetapi pada saat hasilnya kemudian memenangkan kubu dua.
Disayangkan oleh tim kuasa hukum dari pasangan
Mengapa kemudian ini menjadi permasalahan?
Terutama terkait dengan keikutsertaan dari Gibran.
Yang mendampingi Prabowo dalam kontestasi.
Dan yang kemudian juga tadi disampaikan.
Ini berkaitan dengan sengketa.
Yang diminta atau yang diharapkan adalah.
Bisa kemudian menolak seluruhnya permintaan.
Entah itu KPU dan Bawaslu atas gugatan ini.
Sebagai pihak yang dimintai keterangan.
Karena masih menjadi ranah atau kesempatan.
Bagi kubu 02 untuk menjawab terlebih dahulu.
Nanti kalau memang dirasa diperlukan keterangan dari Bawaslu.
Baru nanti majelis hakim akan mempersilahkan Bawaslu.
Tetapi kalau kita lihat bagaimana pernyataan dari KPU.
Justru yang tadi disampaikan oleh kuasa hukum dari KPU sendiri.
Meskipun tidak bisa dibilang sepakat juga begitu ya dengan kubu 02.
Tetapi yang kemudian disampaikan KPU adalah
Yang disampaikan 01 dan juga 03 ini tidak tepat.
Seharusnya ini diarahkan ke Bawaslu.
Ini seharusnya diarahkan ke Gakumdu,
Ataupun juga Pengadilan Tinggi Urusan Negara.
Apa yang disampaikan oleh KPU.
Agar majelis ini bisa menolak seluruhnya.
Baik oleh kubu 01 dan juga kubu 03.